Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Hobi fotografi memang memerlukan tantangan.
Tidak puas hanya memotret di lokasi yang itu-itu saja.
Sebuah komunitas fotografi di Surabaya mengadakan sesi pemotretan di kuburan kuno.
Bagaimana uniknya? Berikut liputannya.
Dalam cerita lokal, pemakaman atau perkuburan biasanya dikaitkan dengan kesan angker atau seram.
Tapi itu justru membuat penghobi fotografi Surabaya tertantang.
Mereka memotret model di lokasi makam Peneleh.
Sebuah makam kuno yang juga dikenal warga sekitar sebagai daerah angker.
Suasana makam kuno tidak menyurutkan sang model bergaya sesukanya.
Dengan mengekspresikan nuansa misteri dan elegan.
Untuk mendukung suasana, si model menggunakan riasan dan aksesoris gotik serba hitam.
Serta aksen face painting atau lukisan wajah untuk menambah kesan misteri.
Batu nisan yang sudah rusak serta rerumputan yang tumbuh tinggi yang ada di sekitarnya.
Semakin membuat suasana mencekam.
Tentunya suatu hal tempat spot foto yang sangat berbeda dari spot-spot antara yang lainnya.
Kalau antara susah atau enggak.
Sebenarnya sebelumnya sudah pernah sebagai model udah sering melakukan seperti ini.
Jadi ya terbiasa aja seperti itu.
Tantangan memotret di kuburan memiliki keuntungan dan atmosfer berbeda.
Apalagi makam Belanda seperti Penereh Surabaya ini.
Yang memiliki suasana hampir mirip pemakaman di Eropa.
Ini tentunya menambah semangat menghasilkan foto yang terbaik.
Sebelum melakukan pemotretan,
Perlu memperhatikan kamera yang akan digunakan sebagai penunjang membidik pose model agar tampak bagus.
Oh,
Misalnya ini tempatnya kan konsep gotik.
Jadi kita harus ambil nuansa kuburan-kuburannya.
Memilih makam Peneleh peninggalan Belanda.
Juga menjadi tujuan komunitas fotografi ini untuk memperkenalkan lokasi sejarah yang ada di Surabaya.